Tampak seperti sedang memainkan game online, tapi game ini memperlihatkan proses wisuda ke-121 Institut Teknologi 10 November Surabaya yang digelar secara virtual pada 1 Agustus lalu.
Ya, proses wisuda ini menggunakan game Minecraft dengan para pemain yang merancang balok secara virtual.
Balok tersebut dirancang mulai dari membentuk bangunan geraha, tempat pelaksanaan wisuda, hingga toga birunya.
Cuplikan permainan unik dalam wisuda ini diapresiasi oleh komedian Cak Lontong dan Wakil Gubernur Jawa Timur Emil Dardak.
Kan selamat untuk wisudawan 121 ITS yang hari ini melaksanakan wisuda, walaupun online, mudah-mudahan tetap kita syukuri.
Nikmat yang telah diberikan Yang Maha Kuasa.
Hingga bisa lulus dari perguruan tinggi.
Pengoperasian wisuda Minecraft ini dilakukan secara langsung, di antaranya dengan telekonferensi.
Ide ini diciptakan oleh mahasiswa Informatika ITS dan terinspirasi oleh wisuda di Jepang yang menggunakan Minecraft.
Kalau di Indonesia saya kurang tahu, kayaknya sih yang pertama kalau di Indonesia.
Tapi kalau yang di luar sudah pernah ada, Mas.
Di Jepang tuh bulan Maret ada anak SD itu kan sekelas wisuda pakai mereka main Minecraft.
Di US itu ada namanya UC Berkeley, itu mereka sudah bikin.
Juga bulan Mei kemarin.
Kita terinspirasi dari dua itu sih.
Sementara itu, di halaman Rumah Sakit Lapangan Kogab Wilhan II Surabaya, 64 pasien COVID-19 yang sembuh mengikuti acara pelepasan yang berbeda, yakni dengan wisuda.
Dalam acara yang diwarnai suasana haru ini, para pasien yang sembuh memotong tumpeng sebagai ungkapan rasa syukur.
Acara ini digelar demi memberi semangat kepada pasien yang sembuh.
Kasih yang sebesar-besarnya kepada Rumah Sakit Lapangan Kogab Wilhan II yang telah bersedia merawat kami sampai sehat.
Hingga Selasa sore, jumlah pasien yang sembuh yang dirawat di Rumah Sakit Lapangan Kogab Wilhan II mencapai 1.022 orang.
Tim Liputan, CNN Indonesia.